Sebelumnya, CEO SpaceX Elon Musk bersama Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Meresmikan layanan Starlink di Puskesmas Pembantu di Bali.
Jaringan satelit milik Elon ini bisa diakses oleh 3.400 puskesmas di daerah tertinggal, terdepan, dan terluar.
Dalam peresmian yang dilakukan di Denpasar, Bali, Elon menyampaikan rasa senangnya.
Karena bisa membawa konektivitas ke tempat yang tidak memiliki internet atau aksesnya terbatas.
Ia menyebut bahwa Starlink diharapkan bisa membantu sektor kesehatan dan pendidikan di Indonesia.
Layanan Starlink sendiri merupakan layanan internet satelit yang dikembangkan oleh SpaceX.
Yang merupakan perusahaan teknologi milik Elon Musk.
Elon juga menyampaikan kemungkinan dirinya untuk berinvestasi di Indonesia.
Well, I think long term it's likely that we will invest in Indonesia. So, I mean, today's
Announcements to another event, but I think it's quite likely, very likely that my companies will invest in Indonesia in the future.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyambut positif.
Peluncuran Starlink, internet berbasis satelit untuk sektor kesehatan di Indonesia.
Ia berharap Starlink dapat membantu komunikasi dan mempermudah akses informasi di dunia kesehatan Indonesia.
Khususnya untuk daerah terpencil.
Dengan adanya Starlink, 10.000 puskesmas ini.
Yang tadinya 2.700-an susah mendapatkan akses internet.
Dan 700-an itu tidak memiliki akses internet.
Dan mereka tersebar kan di 7.000 pulau di Indonesia.
Ini sekarang bisa mendapatkan akses internet.
Sehingga layanannya tidak akan berbeda dengan puskesmas.
Ataupun posyandu yang ada di daerah perkotaan.
Apakah masuknya jaringan satelit milik Elon Musk ke 3.400 puskesmas?
Jadi pintu masuk kemungkinan investasi Elon di Indonesia.
Kita bahas, Saudara, bersama dengan Tuhu Nugraha.
Pengamat ekonomi digital yang juga Principal of Yardern.
Dan juga bergabung melalui sambungan Zoom.
Ada Andre Rosiade, anggota Komisi 6 DPR RI dari fraksi Gerindra.
Bang Andre, ini hadir di Bali Elon Musk.
Ikut meresmikan peluncuran Starlink untuk 3.400 puskesmas.
Anda melihat ini bisa jadi sinyal Elon Musk akan investasi di Indonesia?
Mas dagang ya, bukan berinvestasi di Indonesia.
Harapan kita kan, harapan pemerintah.
Dari awal Elon Musk kan bisa berinvestasi Tesla di Indonesia.
Yang ada ternyata yang masuk BYD, bukan Tesla.
BYD yang masuk investasi sekitar 20 triliun lebih.
Nah, lalu juga saya baca komentar Pak Luhut.
Elon Musk diharapkan bisa berinvestasi untuk.
Membangun baterai listrik bekerja sama dengan Vale.
Dan Elon Musk baru memberikan sinyal janji.
Jadi investasinya masih jalan ya.
Harapan kita itu harapan ya.
Harap tentu Elon Musk bisa berinvestasi.
Yang bisa menguntungkan negara ini dan juga membuka lapangan pekerjaan bagi rakyat.
Nah, kalau bicara Starlink.
Nanti Pak Uu kan lebih paham ya.
Elon Musk membuka kantor di Indonesia.
Belum ada pajak yang menjadi insentif bagi pemerintah.
Sebenarnya kita tidak terlalu butuh menurut saya.
Karena kita baru juga punya satelit yang baru diorbitkan oleh Kementerian Kominfo.
Bisa dimanfaatkan untuk bekerja sama dengan Kementerian Kesehatan seperti Starlink yang.
Digadang-gadangkan itu akan bisa membantu.
Sekitar 3.400 puskesmas ya.
Yang membutuhkan apa namanya bantuan internet.
Satelit kita cukup sebenarnya.
Ini yang untung lebih banyak Elon Musk melalui Starlink.
Karena ada market share pasar yang didapatkan oleh Elon Musk.
Ya, bukan banyak menguntungkan Indonesia.
Kita harapkan mudah-mudahan langkah ini bisa.
Lemahnya dan lambatnya internet di Indonesia.
Khususnya di daerah-daerah kurang terjangkau.
Satelit Kominfo itu mampu sebenarnya.
Urgensinya apa dengan menggunakan Starlink ini?
Saat ini dari Kemenkominfo mampu.
Apakah ini cara bagi pemerintah untuk bisa menggoda
Tapi apakah kemudian itu bisa digunakan untuk akses internet?
Dalam artian ini untuk retail ya.
Karena kalau di Elon Musk dengan Starlink itu kan.
Mereka orang bisa subscribe untuk kemudian akses internet.
Sama kayak kita subscribe internet provider konvensional.
Nah, itu dan itu sebenarnya menurut saya juga dibutuhkan.
Mungkin saat ini masuknya lewat puskesmas kesehatan.
Ada masyarakat di daerah-daerah yang di ujung-ujung Indonesia tadi.
Bahkan saya lihatin itu masih 2G gitu ya.
Bayangkan gimana dia mau mengakses ekonomi digital.
Kalau dia tidak bisa mengakses ke internet.
Kita masih tertinggal di 2G dan 3G.
Atau beberapa negara sudah bicara soal ekonomi metaverse.
Jadi jawaban akan kendala akses yang selama ini dirasakan.
Kalau menurut saya ini bisa menjadi solusi.
Mungkin di kota-kota besar kita tidak terlalu membutuhkan.
Tapi di wilayah-wilayah yang koneksi internetnya sangat lambat.
Atau yang tidak scalable untuk koneksi internet konvensional.
Mungkin saya membayangkan ini untuk telehealth nantinya ke depan.
Virtual pakai AI nanti kan. Jadi.
Orang konsultasinya lewat itu aja dulu di awal gitu.
Kalau misalkan ini kan rencananya soal peluncuran Starlink di 3400.
Untuk 3.400 puskesmas ini akan dihadir oleh Presiden Jokowi.
Kalau misalkan tadi disinggung karena harapan kita adalah investasi.
Apakah betul ini sebagai simbol?
Belum ada kesepakatan soal investasi antara Elon Musk dengan pemerintah Indonesia.
Bahwa memang belum ada kesepakatan sama sekali.
Baru BYD yang masuk berinvestasi 20 triliun lebih ya.
Sampai sekarang Tesla yang kita sudah garap dan kita lobby selama 2 tahun kan masih.
Masih dalam tataran pembicaraan. Nah.
Nah, tadi Mas Tuhu kan sudah bicara soal manfaatnya Starlink.
Saya itu perlu kita apresiasi langkah pemerintah ini ya.
Dalam rangka membantu bagaimana daerah tiga.
Itu bisa mendapat akses internet lebih cepat.
Tapi sekali lagi PR-nya ya.
Menkominfo masih bernegosiasi dengan pihak Starlink.
Supaya bisa membuka kantor di Indonesia.
Yang kedua, customer service-nya jelas.
Jadi kalau ada masalah ada yang bertanggung jawab.
Jangan sampai Elon Musk hanya mau menang sendiri di Indonesia.
Kita negara daulat dan kita pasarnya besar loh. Betul. 280.

Bukan hanya Elon Musk yang butuh Indonesia.
Ini saingannya seperti Huawei juga akan masuk ke Indonesia, mereka butuh kita gitu.
Jadi kita membuka diri kepada investor atau teknologi yang masuk.
Tapi sekali lagi, yang mau masuk ke Indonesia, kita dorong buka kantor ke Indonesia.
Yang kedua, ada jaminan pelayanan after service.
Ini PR kita, tapi saya rasa pemerintah pasti sudah memikirkan.
Mas Muni, Mas Budi Ari sebagai Menteri Menkominfo sudah paham itu.
Mereka tentu yakin saya pemerintah melalui Menkominfo lagi berjuang keras.
Untuk bernegosiasi memastikan kantornya ada dan juga pajaknya masuk.
Saya percaya pemerintah Pak Jokowi akan bekerja untuk itu.
Secara secure bagaimana Mas Tuhu ketika kantornya belum ada customer service, kita bingung juga. Ya, oke, ya.
Itu nanti menjadi PR pemerintah ya.
Kalau menurut saya ini sepertinya kalau misalnya kayak di bisnis ini kayak trial version dulu.
Ada jangka waktu berapa lama sehingga mereka punya transisi buka kantor di Indonesia.
Karena mungkin kalau sebagai bisnis kan dia ngeliat juga ini beneran besar apa enggak gitu ya.
Jadi kasih waktu sama-sama dan juga selain soal investment tadi kantor dan lain-lain yang.
Faktor yang harus dipikirkan pemerintah juga soal keamanan.
Karena lewat satelit ini tentunya kita bisa langsung dipetakan tuh.
Terus kemudian ada interception internet di tengah jalan.
Ya, ngadunya ke siapa dan bagaimana pemerintah memitigasi itu gitu.
Tapi kalau dengan kemudahan yang tadi didapatkan Elon Musk, belum ada kantor, belum ada customer service, tapi bisa langsung beroperasi.
Mungkin investor akan tertarik untuk investasi di tanah air.
Nah ini tadi makanya ini tinggal bagaimana pemerintah menegosiasikan ini.
Karena kita kan sebagai pemilik yang kemudian ibaratnya oke, kita kasih test case.
Setelah ini kalau dia nggak mau, mungkin kan ada justru bisa menarik investor lain gitu yang bisa masuk ke sini.
Kita menarik sekali kalau membahas soal kedatangan Elon Musk Indonesia.
Karena beberapa kali Presiden Jokowi juga sempat bertemu langsung pada tahun 2022.
Apakah ada berita baru soal rencana investasi Elon Musk di Indonesia?
Terima kasih Bang Andre Rosiade, anggota Komisi 6 DPR dari fraksi.
Terima kasih juga pengamat Digital Network telah hadir di studio Kompas TV.